Mario Dandisatrio dan Shane Lucas dihadirkan sebagai saksi fakta.
Dalam sidang lanjutan anak AG hari Selasa.
Setelah menjalani sidang, keduanya langsung menuju mobil tahanan dengan pengawalan ketat.
Keduanya pun menggunakan pintu samping gedung Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Untuk menghindari kejaran awak media.
Mario bungkam saat ditanya soal materi persidangan dan langsung masuk mobil tahanan.
Sementara itu penasihat hukum Shane Lucas, Happy Sihombing mengklaim.
Kliennya berada dalam tekanan dan takut kepada Mario saat Mario menganiaya David Ozora.
Ia menuturkan kliennya mengaku menyesal dan sempat menangis di persidangan.
Happy juga mengatakan ada dua keterangan Mario yang berseberangan dengan Shane.
Si Mario enak ayah main bola itu adalah omongannya si Sen.
Tapi pada saat Shane diperiksa,
Ditanya oleh hakim, itu adalah omongan dari si Mario.
Yang kedua soal free kick.
Soal Ricky juga, Mario mengatakan itu adalah Sisen yang mengatakan itu.
Dan si Sen pada saat ditanya oleh hakim yang mengatakan itu adalah si Mario.
Jadi itu hal yang tadi yang kontradiktif.
Yang ketiga adalah tadi majelis hakim menanyakan apakah Sisen menyesal dengan kejadian ini.
Sebelumnya ayah tersangka Shane Lucas Tagor Lumbantoruan yang hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengklaim.
Sebelum penganiayaan terjadi, anaknya sudah tiga kali menolak secara halus permintaan Mario ketika diminta ikut mendatangi David.
Menurut Tagor, Shane tidak berteman baik dengan Mario dan hanya dikenalkan oleh teman baiknya.
Ia pun mengaku sudah menasihati anaknya agar berbicara jujur dalam proses persidangan.
Sebagai orang tua dan keluarga mengharapkan Yasin ini harus dibikin seadil-adilnya.
Dan permohonan kita dan doa kita pun bebas.
Karena dia tidak melakukan apa-apa dan melakukan video itu pun kayak terpaksa, ada tekanan gitu.
Tagor menyebut sempat menemui ayah Mario Dandy, Rafael Alun Trisambodo, pada 24 Maret 2023 di Polres Jakarta Selatan.
Namun, Rafael tidak merespons keinginan Tagor bertemu.